Pemerintahan Presiden Joko Widodo melalui keputusan Menteri ESDM Ignatius Jonan.
Menerbitkan regulasi pembatasan harga batubara dalam negeri senilai 70 dolar Amerika Serikat per metrik ton.
Di tengah rebound harga komoditas global.
Keputusan ini menjadi instrumen pemerintah untuk mencegah kenaikan harga tarif dasar listrik PLN.
Paling tidak hingga akhir tahun 2009.
Mengapa pemerintah mengeluarkan regulasi ini jelang tahun politik serta Pilpres tahun 2019 mendatang?
Benarkah aturan ini menekan kinerja perusahaan batubara dan menyebabkan penerimaan negara berpotensi hilang hingga triliunan rupiah? Populis harga batubara, saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada pagi hari ini.
Udah mau sore aja, karena kalau kita lihat pagi-pagi hari biasanya kalau bahas batu bara tuh berat banget gitu. Tapi sebenarnya nggak juga. Untuk ibu-ibu misalnya, karena saya juga ibu-ibu rumah tangga, kan kita suka pakai listrik ya setiap hari buat hair dryer, ngeringin rambut atau lain sebagainya.
Atau pakai setrikaan, kemudian juga mesin cuci, semua pakai listrik kan Bu.
Tapi dengan batu bara yang kalau misalnya harganya tetap lumayan.
Ibu-ibu nggak ngomel lagi karena nggak naik harga listriknya ya.
Jadi dekat sekali isu ini, tapi saya bawa Anda ke akar persoalan, yaitu ke batubara ya.
Kita lihat seperti apa sebenarnya aturan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Jadi aturan batasan harga batubara ini merupakan payung hukumnya dari peraturan pemerintah.
nomor delapan tahun dua ribu delapan belas
Kemudian diturunkan dalam Peraturan Menteri ESDM nomor 19 tahun 2018 melalui keputusan menteri.
Nah, dari keputusan menteri ini nomor 1395K bla bla bla itu ditetapkan beberapa poin utama.
Yang pertama adalah harga batubara dalam negeri ditetapkan, khususnya ini teruntuk terhadap PLN.
Kenapa PLN? Ya biasa, supaya karena memang untuk aturan ini PLN sendiri mayoritas masih menggunakan batubara sebagai pembangkit listrik utama.
Ya, kita lihat bersama seperti apa harga yang ditetapkan ada 70 dolar Amerika per metrik ton.
Jadi untuk harga beli PLN itu adalah 70 dolar Amerika per metrik ton.
Untuk kalori 6.322. Tapi bila kita bergeser kepada PLN sendiri, PLN untuk menggunakan yang sekitar 6.000 kilokalori.
Jadi sangat kecil gitu.
Artinya kalau 70 dolar Amerika per barrel untuk kalori 6 ribuan, kalau PLN menggunakan kalori yang lebih rendah.
Sekitar 4.500 hingga 5.900-an, artinya harganya bisa di bawah 70, ya around 40 mungkin.
Dolar Amerika per metrik ton yang bisa dibeli oleh PLN. Dan pasti efeknya akan sangat besar.
Nanti kita akan bicara mengenai dampak.
Tidak hanya itu ternyata karena ini berlaku surut dan menarik dengan angka ini, dengan fase implementasinya. Jadi dimulai dari 1 Januari 2018 hingga Desember 2019. Kita tahu 2018 merupakan tahun politik pilkada serentak, 2019.
Ada pemilu dan juga pemilihan presiden. Jadi pas banget gitu ya, kok ndelalahnya pas banget dengan tahun politik gitu ya.
Tapi terlepas dari itu, artinya karena ini berlaku surut, artinya kontrak-kontrak yang sudah dimulai per 1 Januari itu bisa ditinjau ulang.
Untuk disesuaikan dengan aturan pemerintah yang ini. Jadi harus sesuai. Jadi PLN tentu akan bisa melakukan.
Oke, saya sebelum ke sana kita lihat dulu terlebih dahulu batubara.
Batubara ini kalau kita lihat harganya untuk harga batubara acuan ya HBA-nya.
Untuk terakhir itu adalah 101,86 dolar Amerika per metrik ton. Dan kalau kita mengacu pada harga pasar itu di bawah 100 sedikit lah, sekitar 96 dolar Amerika per metrik ton.
Artinya harusnya untuk perusahaan batubara dengan harga yang tinggi yang mengalami kenaikan karena kan sudah rebound ya harga komoditas.
Harusnya ini menjadi pundi-pundi mereka untuk mulai mengumpulkan revenue ataupun pendapatan gitu.
Tapi ketika itu ditetapkan Z di 70 dolar, artinya kan berpotensi tertahan revenue-nya gitu.
Padahal ini lagi bagus-bagusnya harga komoditas gitu ya, misalnya salah satunya adalah batu bara.
Nah, dengan hal tersebut kita ingin tahu seperti apa batubara bagi PLN.

Artinya ketika kita bisa mengendalikan harga batubara, maka hampir pasti kita bisa mengendalikan harga tarif dasar listrik.
Orang pembangkit listriknya menggunakan batu bara yang maksimal, separuh bahkan lebih dari separuh.

Kita mengatur harga batubara, maka akan terpengaruh ke harga. Hilirnya adalah harga tarif dasar listrik.
Lalu kita bertanya, apa sih dampaknya pembatasan harga batubara?
Ada positif, ada negatif sesungguhnya ya.
Untuk positifnya tergantung persepsi sih, maksudnya dari kacamata siapa gitu.
Kalau dari kacamata masyarakat misalnya, ya tarif listrik tidak akan naik, which is good.
Untuk Anda, untuk memperbaiki daya beli, kemudian juga untuk sektor industri misalnya ya.
untuk tarif dasar yang curahnya yang berbeda itu akan terjadi harga batubara yang akan terpengaruhi harga betulnya
Untuk rumah tangga ataupun household ini untuk memperbaiki daya beli.
Maksudnya memperbaiki daya beli gimana?
Gini loh, jadi misalnya Anda biasanya bayar listrik sebulan misalnya harusnya 1 juta.
Karena harganya tidak naik, artinya Anda bisa memproyeksi.
Paling tidak kalau pemakaian Anda rata-rata sama tetap di harga segini gitu loh.
Dan kalau misalnya tidak mengalami kenaikan.
Kan misalnya pendapatan Anda tahun depan akan ada kenaikan karena ada inflasi misalnya.
Pendapatan Anda biasanya 5 juta akan naik menjadi 6 juta.
Nah, dengan biaya listrik yang tetap sejuta, artinya Anda ada surplus 1 juta.
Nah, surplus 1 juta ini biasanya Anda gunakan untuk pasti dong belanja ya.
Belanja apa aja, mau belanja Anda mau jalan-jalan, mau liburan, mau belanja baju dan lain sebagainya.
Nah, akhirnya ini bisa berpengaruh kepada daya beli.
Itulah kenapa disebutkan bisa dialokasikan untuk belanja.
Kalau kita belanja banyak jangan lupa lebih dari 50.
Hobi Anda berbelanja.
Jadi kalau hobi Anda terakomodir dengan harga listrik yang tetap.
Anda akan belanja, target pertumbuhan ekonomi pemerintah paling tidak bisa terkatrol gitu.
Sederhananya gitu ya.
Lalu kemudian bagi korporasi seperti PLN.
Mereka menurut PLN bisa melakukan penghematan.
Atau paling tidak berpotensi mereka melakukan penghematan sekitar 18 hingga 20 triliun rupiah.
Karena tadi simulasinya yang seperti saya katakan.
Selebihnya mayoritas mereka menggunakan di 4.500 hingga 5.900.
Artinya mereka bisa harganya berarti nggak 70 dong.
Harus bisa di bawah 70 dolar Amerika per metrik ton.
Artinya bisa sekitar 40 dolar Amerika per metric ton.
pln bisa hemat kita juga senang karena tarif pln tidak naik

Tapi jangan lupa kalau kita berbicara tarif listrik tidak naik.
Ingat loh, tahun lalu kita sudah berapa kali dinaikkan oleh pemerintah?
Kemudian beberapa subsidi yang dicabut gitu.
Jadi pada pertengahan pemerintahan.
Presiden ataupun pemerintahan Presiden Joko Widodo tuh naikin.
Duk duk duk duk cepet gitu.
Nah, 2 tahun menjelang pilpres gitu, ternyata sekarang.
Distabilkan supaya stagnan gitu ya.
Jadi manis gitu ya, cantik gitu.
Jadi kalau kita udah digeber duluan.
Nah, kemudian dibuat yang stagnan untuk tarif dasar listriknya.
Jadi kan kita tidak bergejolak lagi.
Gejolaknya udah lewat.
Dan biasanya masyarakat Indonesia kan lebih lupa gitu ya.
Jadi saya ingatin kita udah naik Bu tahun lalu.
Bapak Ibu sekalian, kita udah naik tahun lalu.
Tapi tahun 2018 dan 2019 nggak dinaikin tarif dasar listriknya gitu.
Baik, lalu apakah ada efek negatifnya?
Ada, ternyata penerimaan negara berpotensi hilang.
empat hingga lima tahun
Hingga 6 triliun rupiah gitu ya.
Karena ditahan tadi kan.
Karena ditahan harganya 70 dolar Amerika.
Maka biasanya perusahaan-perusahaan batubara.
Yang biasanya kontribusi ngasih pajak.
Royalti ke pemerintah.
Berpotensi hilang sekitar 6 triliun rupiah.
Tapi menurut pemerintah tidak terlalu signifikan ya.
Kemudian kinerja keuangan emiten batubara.
Juga berpotensi tertahan gitu ya.
Tapi selain itu juga jangan lupa.
Sebenarnya mungkin ini ada efek positifnya.
Karena kalau kita bicara yang.
Dibatasi kan yang 70 dolar Amerika per barrel tersebut.
Maksud saya per metrik ton itu.
Seharusnya mungkin bisa menjadi salah satu cara.
Untuk shifting ke smelter gitu.
Jadi olahan mungkin ya.
Mungkin ada efek positifnya.
Sehingga daripada ditahan harganya kan.
Mending diolah lagi untuk sesuatu yang lebih bermanfaat.
Value-nya lebih banyak gitu ya.
Baik, selanjutnya kita lihat bagaimana emiten.
Nah, ini emiten yang bermain di sektor batubara.
Kita lihat siapa yang paling terdampak ya.
Ini porsi penjualan batubara domestik ya.
Kita lihat bagaimana untuk PT Bukit Asam.
Tampaknya yang paling besar.
Melakukan penjualan dalam negeri atau domestik.
Jadi 60-an persen gitu ya.
Nah, kemudian diikuti oleh Indi.
Adaro, ITMG, Trimegah.
Kemudian juga Harum Energi ya.
Kita lihat jadi.
Kalau kita lihat sederhana saja, ini yang paling berpotensi adalah.
PT Bukit Asam.
Meskipun PT Bukit Asam menyatakan mereka masih punya potensi.
Untuk memperbaiki atau mempertahankan kinerja keuangannya.
Tapi kita lihat seperti apa sesungguhnya.
Emiten-emiten ini nanti akan berkontribusi.
Ataupun juga merespon keputusan ini.
Karena menurut Tito.
Dirut Bursa Efek Indonesia misalnya.
Ketika aturan ini dikeluarkan kemarin.
Pasar sudah kehilangan kapitalisasinya sekitar 11 triliun rupiah.
Kalau misalnya ini ditahan.
Kan ada dividen, dividennya berpotensi kurang dong gitu.
Jadi dilepas gitu sahamnya.
Tapi terlepas dari itu kita akan tunggu.
Seperti apa aturan ini akan direspon oleh
Investor, kemudian maksud saya oleh pelaku usaha.
Nanti kami akan kembali saat lagi.
Dengan dialog ataupun juga pembahasan lebih dalam.
Ataupun juga pelaku usaha di batubara.
Semoga saja bara di batubara ini tidak semakin.
Membara gitu, tapi justru memberikan.
Kepastian ekonomi khususnya untuk masyarakat luas.
Juga tentunya memberikan efek positif.
Bagi pengusaha di sektor batubara.